Acara mantu dan khitanan anak wakil ketua DPRD Kota Tegal.
Yang digelar di lapangan Tegal Selatan.
Sempat menjadi polemik dan dikecam warganet.
Karena menampilkan hiburan dangdut yang mengundang kerumunan.
Meski jelas menimbulkan kerumunan,
Wasmat Edi Susilo berdalih.
Hajatan yang digelarnya dilakukan dengan menerapkan protokol kesehatan secara ketat terhadap seluruh tamu undangan. Sebagai tindak lanjut penanganan COVID-19, Dinas Kesehatan Kota Tegal, Jawa Tengah melakukan tes swab terhadap 6 anggota keluarga pada Jumat siang. Selanjutnya, Dinas Kesehatan akan melakukan tracing dan tes.
Testing terhadap tamu undangan yang hadir dalam hajatan dan panggung hiburan yang digelar pada hari Rabu kemarin. Hasil uji sampel swab akan diketahui sekitar 5 hingga 6 hari ke depan. Saya meminta permohonan maaf ya kepada seluruh masyarakat Kota Tegal dan sekitarnya. Kami tetap melaksanakan protokol kesehatan secara maksimal, Mas, secara maksimal. Jadi mulai dari undangan itu sudah kami tulis panitia dan tamu undangan wajib melaksanakan protokol.